Jadi ngantor, Pak Menteri. Jadi ngantor. Nah, ini kalau saya di sini gimana ini? Nah, kalau saya di sini.
Itu artinya ngantor. Kalau di kantor kan tidak duduk di belakang meja. Ya, kadang-kadang harus.
Pergi selesaikan, kan saya menterinya seluruh rakyat Indonesia ya. Tapi paling tidak saya seluruh.
Staf saya termasuk staf khusus, ada eselon 1 saya, semua ada di sini. Sehingga saya bisa memantau.
Dan saya juga akan di sini. Kadang-kadang saya harus selesaikan pekerjaan di Jakarta, di tempat lain.
Kayak kemarin RDP ada rapat terbatas, saya harus juga berikan ya. Jadi saya akan terus pantau dengan.
Sangat ketat dan itu sesuai protokol. Ketat tetapi tidak tegang. Itu yang harus kita jalankan. Ya.
Saya kira itu yang bisa saya jelaskan.
Mereka surak-surak ngelewat apa dari luar, dari jendela kita kan dari ring 2, nggak boleh lah.
Masuk ke sana. Kita dari ring 2, kemudian kita memantau semua, mereka semua menyambut kita tadi.
dari keluar, hampir semua keluar tadi. Dan mereka saya lihat bangga sekali melihat Pak Menhan.
Dan bahagia sekali ada Menteri Pertahanan.
Dilihat dari jendela karena saya di belakang beliau, jadi yang kelihatan memang Pak.
Menhan, dan kami semua ikut berbahagia melihat kondisi mereka yang sangat sehat.
Biar aja mereka periksa, nanti kan mereka akan bikin laporan ya. Laporannya setelah.
Detail apa yang terjadi sebenarnya, baru kita bisa tindak lanjuti. Kalau dikit-dikit kita reaktif, habis.
Menteri Kesehatan Indonesia Singapura. Ya, itu harus kalian sadarilah wewenang dan batas kewenangan.
Ya, tidak boleh meloncati kewenangan nanti menyinggung negara lain. Hati-hati dalam hubungan.
Bernegara. Pak, ada rencana membuat posko kesehatan untuk masyarakat Natuna? Sudah. Satu di puskesmas.
ada usaha cari uli na tocz udyiding sarafis den hasan sehat sehat hignus terlalu banyak paham untuk

Jadi saya sudah memerintahkan Kepala Dinas Kesehatan saya, Pak.
Jadi untuk melakukan kegiatan membuat posko-posko itu di setiap puskesmas dan di.
Pantai Piwang. Di Pantai Piwang itu ada posko terpadu TNI, Polri, Pemda untuk menerima masyarakat.
Baik itu ada yang melapor atau yang ingin di.
Periksa kesehatannya bisa di situ. Jadi itu, dan kita sudah bagikan masker pada masyarakat. Ada.
Penyemprotan untuk wilayah Penagi kemarin sudah ada penyemprotan juga supaya masyarakat lebih.
Tenanglah. Saya berharap supaya masyarakat Natuna semuanya bisa tenang, damai, dan mari.
Kita sama-sama membantu tugas negara ini, tugas kemanusiaan ini bisa berjalan dengan lancar, aman.
Dan tertib. Itu harapan kami, dan Pak Menhan sudah katakan tadi, mari kita cool. Jangan kita.
Membuat supaya masyarakat itu menjadi resah. Jadi saya mohon juga dari saudara-saudaraku semuanya.
Akan suasana yang aman, tentram, dan damai buat masyarakat sehingga semuanya bisa berjalan dengan
Baik. Saya kira itu dari kami. Sekian dan terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.